Setiap anak berhak atas kelangsungan hidup, tumbuh kembang, serta perlindungan dari kekerasan dan diskriminasi.
Maka dari itu menjaga tumbuh kembang anak itu merupakan kewajiban mutlak bagi orang tua dan orang di sekelilingnya.
Namun belakangan ini kasus kekerasan terhadap anak sering terjadi, baik berupa fisik, seksual, hingga pengabaian terhadap anak.
Nah, mengapa kasus kekerasan terhadap anak ini terus meningkat setiap tahunnya?
Insight kali ini akan membahasnya bersama saya, Desi Anwar.
Berbagai kasus kekerasan seksual yang dialami anak-anak Indonesia sangat memprihatinkan.
Menurut data Komisi Perlindungan Anak Indonesia, setidaknya dalam 3 tahun terakhir,
Posisinya selalu menjadi tiga teratas dalam data puncak pelanggaran hak anak.
Menurut KPAI, pada tahun 2020.
Pengaduan kasus-kasus kejahatan seksual terhadap anak.
Data ini mengindikasikan bahwa anak Indonesia rentan menjadi korban kejahatan seksual.
Dengan berbagai latar belakang, situasi, dan kondisi anak di mana berada.
Kekerasan seksual terjadi di ranah domestik.
Di berbagai lembaga pendidikan berbasis keagamaan maupun umum.
Sementara Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak menyatakan.
Indonesia darurat kekerasan seksual terhadap anak.
Berdasarkan catatan Kementerian PPPA,
Kasus kekerasan seksual terhadap anak mencapai 9.588 kasus pada 2020.
Jumlah ini mengalami kenaikan dari tahun sebelumnya, yakni 4.162 kasus.
Modus dan faktor penyebab kekerasan seksual terhadap anak beragam.
Salah satu yang paling disorot oleh Kementerian PPPA adalah
Dampak dari kecanduan menonton pornografi.
Oleh sebab itu, semua pihak harus menganggap permasalahan ini serius.
Sehingga bisa menekan atau mencegah kasus serupa terjadi lagi.
Berdasarkan catatan Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak.
Kasus kekerasan seksual terhadap anak pada tahun 2022 ini mencapai lebih dari 9.500 kasus.
Jumlah ini naik lebih dari dua kali lipat dibanding tahun.
Sebelumnya. Nah, untuk membahas lebih banyak mengenai kasus kekerasan terhadap anak.
Dan upaya penanganannya di studio sudah hadir bersama saya.
Koordinator Nasional ECPAT Indonesia Ahmad Sofyan.
Iya, sehat selalu penting ini. Ya.
Dan ini tentu saja episode yang merupakan salah satu yang menurut saya sangat penting.
Apalagi dalam rangka Hari Anak Nasional pada tanggal 23 Juli.
Dan kalau kita lihat akhir-akhir ini memang marak sekali ya berita-berita.
Tentang kekerasan terhadap anak, pelecehan seksual.
Dan justru di tempat-tempat yang seharusnya anak-anak itu berasa nyaman.
Nah, ECPAT ini menarik ini.
Karena kalau tidak salah ini asalnya itu dari singkatan End Child Prostitution and Trafficking.
Sekarang ada di Indonesia juga.
Mungkin sebelum kita memasuki ke diskusi kita kali ini.
Apa ini sebenarnya ECPAT ini?
Dan apa apa saja fokus dari pekerjaan yang.
Ya, jadi ECPAT itu pertama kali berdiri itu adalah di Bangkok.
Ada seorang wisatawan dari Norwegia prihatin dengan kondisi anak-anak di tempat-tempat wisata di Thailand.
Yang dijadikan objek prostitusi.
Di negaranya itu adalah sebuah kejahatan jika seseorang membeli seks pada anak-anak.
Tetapi di Thailand waktu itu, di tempat-tempat wisata.
Ini kira-kira sorry, tahun berapa ya?
Jadi 1993 John Obrody namanya, itu sangat prihatin bersama istrinya yang sering traveling di banyak negara.
Dia melihat kenapa ya di Thailand ini yang dijual itu selain objek wisatanya.
Tetapi juga yang dijual itu adalah anak-anaknya.
Untuk menarik minat wisatawan datang ke tempat itu.
Dan wisatawan dengan mungkin ya selera tertentu ya.
Dengan selera tertentu.
Pedofilia mungkin itu misalnya.
Orang-orang berperjalanan tetapi sebetulnya untuk tujuan seksual.
Meskipun ada juga sebagian wisatawan memang tujuannya bukan untuk seksual, tetapi dia menemukan anak-anak itu.
Jadi ada kesempatan untuk mendapatkan seks pada anak-anak.
Jadi dari situasi itulah lalu dia membentuk sebuah organisasi.
Jadi awalnya ECPAT itu adalah singkatan daripada End Child Prostitution in Asia.
Jadi dia ingin memberantas prostitusi anak di Asia tahun 19.
Kemudian ternyata apa yang dicanangkannya itu menarik minat untuk membentuk ECPAT di beberapa negara.
Termasuk juga di Indonesia.
Nah, Sofian sendiri sudah sejak berapa lama ini?
Saya ya 2003 itu termasuk salah satu menjadi founder dari ECPAT Indonesia.
2003. 2003 ya, jadi sudah 20 tahun ya sebenarnya. saya mulai 2003. Ya, betul.
Apa waktu itu yang mencetus ya menjadi motivasi bagi Sofyan untuk?
Saya waktu itu diminta hadir dalam sebuah international conference 2001 di Yokohama.
Diundang oleh ECPAT International.
Waktu itu di Indonesia belum ada Iqbal.
Saya diundang untuk hadir sebagai salah satu observer tentang bagaimana melihat eksploitasi seksual secara global.
Dan saya juga diminta memberikan overview secara singkat bagaimana tentang eksploitasi seksual anak di Indonesia 2000.
Dari situlah kemudian saya tegak untuk bersama teman-teman aktivis anak lainnya untuk membentuk Koalisi Nasional Penghapusan Eksploitasi Seksual Anak pada tahun 2021.
Jadi sekarang ini jadi koordinator khusus nasional ECPAT di Indonesia. Nah,
Ketika mulai tertariklah untuk melihat situasi.
Bagaimana eksploitasi dan kekerasan terhadap anak di Indonesia.
Sampai sekarang tahun 2023 ini bagaimana sih potret dari kekerasan khususnya terhadap anak di Indonesia?
Kekerasan seksual pada anak mengalami metamorfosis.
Mengalami perubahan bentuk.
Kalau dulu kekerasan seksual itu langsung dilakukan kepada anak ya.
Langsung secara fisik.
Tanpa ada rasa khawatir.
Bisa dilakukan di mana saja.
Mungkin sembunyi sembunyi dan tidak diketahui orang.
Jadi pelaku kebanyakan waktu itu malah orang yang tidak mengenal anak.
Kemudian melakukan kekerasan seksual pada anak.
Kemudian sekarang perubahan yang terjadi adalah pelaku kekerasan seksual itu malah banyak orang yang mengenal anak tersebut.
Yang dekat dengan anak tersebut.
Contohnya misalnya dalam satu keluarga, pelakunya bisa jadi ayah angkat atau pamannya.
Kemudian di lembaga pendidikan yang melakukan kekerasan seksual itu adalah gurunya.
Di lembaga pelatihan olahraga yang melakukan kekerasan seksual itu adalah pelatihan olahraga, pelatih olahraga.
Di pesantren yang melakukan adalah kiainya atau gurunya.
Kemudian lembaga-lembaga khusus, ya apakah khusus bahasa Inggris atau khusus bahasa Jepang, pelakunya adalah si guru khusus tersebut.
Apakah ada perbedaan secara esensial antara apa yang terjadi di Indonesia ataupun tren secara global, Bung Sofyan, mengenai pola kekerasan seksual terhadap anak ini?
Di negara-negara yang sistem hukumnya sudah lebih bagus ya, hampir mustahil mereka punya celah untuk melakukan kekerasan seksual ya.
Yang sistem hukumnya bagus.
Karena itu pelaku-pelaku kejahatan seksual ini akhirnya pindah deh.
Bermigrasi ke negara-negara yang sistem hukumnya.
Situasi budayanya, sosialnya tidak begitu rekat dalam melindungi anak-anak.
Mereka datanglah bermigrasi apakah sebagai traveler atau sebagai wisatawan atau sebagai orang yang memang punya misi-misi tertentu, misi kemanusiaan, tapi sebetulnya dia adalah child sex offender.
Masuk ke wilayah-wilayah yang tadi itu sistem hukumnya lemah, penegakan hukumnya masih korup.
Contohnya negara negara Indonesia termasuk.
masuk salah satunya indonesia
Tapi negara-negara lain, Thailand misalnya masih, atau negara-negara yang mungkin hukumnya juga tidak.
Kalau kita ambil lingkup ASEAN saja ya, yang masih menjadi sasaran kekerasan seksual dari pelaku-pelaku asing itu ada Indonesia salah satunya, ada Vietnam, ada Kamboja, ada Myanmar.
Ini negara-negara yang tinggi kekerasan seksualnya di ASEAN.
Thailand sudah lebih baik ya karena banyak kritik.
Banyak organisasi internasional yang memberikan atensi kepada Thailand.
Bukan berarti di sana tidak ada ya, tapi masih ada, tapi sudah lebih bagus sistem hukumnya.
Di Malaysia, di Singapura juga lebih bagus, termasuk juga di Brunei jauh lebih bagus.
Satu lagi, tetangga kita Timor Leste itu juga menjadi perhatian global karena angka kekerasan seksualnya juga tinggi.
Apakah ini ada kaitannya dengan meningkatnya child trafficking juga?
Karena kan sekarang seperti kita ketahui trafficking, human trafficking, termasuk child trafficking.
Semakin lama kan semakin meningkat menjadi semacam kejahatan internasional.
Ada kaitannya dengan peningkatan dari jumlah kasus kekerasan ini atau ini dua hal yang berbeda?
Iya, child trafficking itu memang terutama untuk tujuan seksual ya, child trafficking for sexual purposes.
Itu memang ada perpindahan anak dari tempat-tempat tertentu ke di mana wisatawan banyak di tempat itu.
Nah, kalau dari segi profil gender ya.
Kekerasan ini datanya.
Apakah ada perbedaan antara jumlah misalnya anak perempuan dan anak laki?
Selebihnya adalah anak laki-laki. Jadi anak laki-laki itu ternyata juga mengalami tren ya.
Jadi ada istilah kami, istilah global yang juga kita pakai di Indonesia adalah boys prostitution.
Anak laki-laki yang dijadikan prostitusi. Kalau dulu asumsi kita yang dijadikan prostitusi itu adalah anak perempuan.
Perempuan ya.
Segi usia profilnya kira-kira yang dijadikan korban rata-rata usia.
Kalau untuk anak perempuan itu 16, 14. Kalau laki-laki malah makin muda, makin banyak peminatnya.
Bahkan kami bisa pernah menemukan usia 12 tahun itu sudah direkrut sebagai boys prostitution.
Iya, Bang Sofyan, kita break sebentar ya, tapi ini merupakan suatu topik menurut saya sangat-sangat penting.
Dan sesuatu yang tentu saja harus kita lakukan.
Paling tidak dari segi penegakan hukumnya dan juga apa yang harus dilakukan untuk mencegah dan melindungi anak-anak kita sehingga tidak menjadi korban kekerasan.
Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar, kami akan segera kembali.
Anda masih bersama Insight with Desi Anwar, saya ditemani Koordinator Nasional ECPAT Indonesia Ahmad Sofyan.
Topik kita ini kali ini berkaitan dengan Hari Anak Nasional yang jatuh pada tanggal 23 Juli.
Dan kalau tidak salah tema untuk Hari Anak Nasional tahun ini adalah Anak Terlindungi Indonesia Maju.
Tentu saja memang yang namanya anak itu harus dilindungi. Anak itu adalah masa depan kita semua.
Dan kalau anak tidak bisa tumbuh kembang dengan sehat, dengan merasa aman, tentu saja mereka akan menjadi individu-individu yang
Penuh dengan tantangan dan masalah ya.
Nah, di Indonesia sendiri ini ada angka yang menarik bagi saya tapi juga mengkhawatirkan.
Dari tahun ke tahun ternyata jumlah korban kasus kekerasan terhadap anak Indonesia itu semakin meningkat.
Tahun 2020 11 ribuan, 2021 14 ribuan, 2022 16 ribuan.
Dan khusus untuk tahun 2022 yang lalu, dari semua macam-macam kekerasan yang terjadi pada anak, misalnya.
jadi misalnya misalnya anak anak yang berubah
Seksual, eksploitasi, trafficking, penelantaran, lain-lainnya.
Sebenarnya seksual itu paling tinggi.
Lebih bisa 4 kali lipat dari misalnya eksploitasi ataupun fisik.
Ini pertama, meningkat dengan jumlah yang luar biasa.
Kenapa? Apakah memang mencerminkan ada peningkatan atau apakah ada lain hal, misalnya jumlah pelaporannya yang meningkat?
Atau bagaimana, Bung Sofyan?
Dan kenapa khusus terhadap kekerasan seksual ini sangat sangat tinggi angkanya, hampir 10 ribu.
Iya, jadi catatan kami juga menunjukkan bahwa 3 tahun terakhir angka kekerasan seksual pada anak itu meningkat pesat.
Bahkan ketika masa COVID, kekerasan seksual itu terjadi di dalam ruang cyber.
jadi peningkatan angka kekerasan seksual itu terjadi di dalam ruang cyberspace bukan di ruang nyata
Jadi peningkatan angka kekerasan seksual itu pada anak khususnya.
Itu kalau kami analisa dari berbagai fakta di lapangan.
Ya, itu ternyata multifaktor.
Kami ada menyebutnya sebagai faktor pendorong dan ada faktor penarik.
Jadi dua faktor itulah yang kita lihat. Faktor pendorong misalnya bagaimana keluarga itu dalam melindungi anaknya sangat lemah.
Apa yang menjadi?
Yang menjadi lemah. Lemah.
Jadi terutama dalam konteks pedesaan ya.
Jadi kalau kita lihat pelindungan anak dari kekerasan seksual di komunitas desa, di komunitas urban, kemudian perkotaan itu ternyata berbeda-beda dalam memandang dan melindungi anak-anaknya.
Anak-anak pada tingkat desa itu lebih los ya, lebih memberikan apa namanya kesempatan untuk terjadinya kekerasan seksual. Kesempatan atau peluang. Oh ya?
Angka perkawinan muda pada anak-anak itu tinggi.
Ya, karena apa? Terjadinya kekerasan seksual yang dilakukan orang dewasa pada anak, anak hamil kemudian dinikahkan.
itu jalan pintas yang dilakukan
Jadi justru di pedesaan itu lebih rentan terhadap kekerasan terhadap.
Karena biasanya di pedesaan komunitas.
Lebih erat, saling mengenal, saling.
Faktanya tidak.
Kekerasan di desa, kekerasan seksual pada anak perempuan di desa jauh lebih tinggi dibandingkan di perkotaan.
Jadi kemampuan orang tua dalam melindungi anaknya dari kekerasan seksual, kemudian ya kepercayaan orang tua kepada orang yang datang atau orang asing atau orang yang baru mengenal anaknya itu lebih tinggi dibandingkan dengan orang tua yang ada di perkotaan.
Orang tua di perkotaan biasanya.
Agak hati hati dalam melihat dengan siapa anaknya pergi, dengan siapa anaknya berkomunikasi.
Tapi kalau di pedesaan hampir situasi itu tidak kita dapati.
Dan ternyata inilah yang digunakan sebagai peluang ya. Dan anak.
Tadi Bung Sofyan menyebut ke ini ya, institusi pendidikan, pesantren dan lain sebagainya.
Jadi kemudian juga ketika ada kerabat yang tinggal di dalam rumah, ya, itu juga dianggap sebagai bagian daripada keluarga yang tidak diyakinin akan melakukan kekerasan seksual pada anaknya, anak perempuannya di dalam rumah tersebut.
Jadi kepercayaan, ikatan, ketidak ada curigaan kepada siapa pun yang datang, siapa pun yang menemui anaknya.
Jadi karena trust levelnya, kepercayaan.
Kemudian juga dalam mengenalin tentang anaknya pernah mengalami kekerasan seksual itu juga tidak pernah ada edukasi.
Orang tua di pedesaan tidak tahu tanda-tanda anaknya itu menghadapi kekerasan seksual.
Kekerasan seksual ini bentuknya macam-macam, termasuk dia pencabulan, pelecehan, persetubuhan, ya itu bentuk-bentuk.
Jadi ada kekerasan seksual fisik, ada kekerasan seksual non fisik.
Mereka tidak bisa mengenalin itu.
Tidak pernah negara mengedukasi mereka bagaimana mengenalin itu, bagaimana mencegah itu, bagaimana mereka merecovery ketika anaknya menjadi korban kekerasan seksual. Oke.
Situasi ini membuat anak-anak di pedesaan itu menjadi sangat rentan dan saya bilang ya ada situasi siaga yang harus diawasi.
Ini jadi berkaitan dengan lingkungan ya.
Tapi jumlah ini dan jumlah ini kan sangat tinggi dan seolah olah seperti lebih semakin banyak kasus ini terjadi.
Apakah demikian atau mungkin semakin bisa diketahui karena ada pelaporan ataupun investigasi yang dilakukan?
Karena saya ingin data ini kan kita harus pahami juga.
Karena kalau tidak kan bingung kita bagaimana mencermatinya.
Apakah iya kasus kasus ini meningkat dan kalau memang iya, apa yang membuatnya dalam 3 tahun ini?
Peningkatan itu berdasarkan laporan yang dilakukan oleh masyarakat kepada Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak.
Jadi jumlah laporan yang meningkat. Laporan.
Kalau KPPA mencatat ada 11.000 tahun.

Ini pasti lebih dari.
Kalau kita kalikan 100 aja, 11.000 itu udah 100.
Jadi kalau ekspat mengatakan memang ada peningkatan.
Dalam kasus kekerasan ini.
Ada peningkatan yang luar biasa.
Dan intervensi yang dilakukan oleh negara terhadap kekerasan seksual itu jauh lebih kecil dibandingkan dengan kekerasan seksual yang terjadi di dalam masyarakat.
Jadi intervensi, misalnya intervensi pencegahan, edukasi kepada masyarakat, pemulihan pelaporan.
Oke lah, beberapa tahun terakhir ini Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak membuat hotline ya untuk melaporkan kasus-kasus kekerasan seksual.
Termasuk kekerasan seksual kepada anak yang dihadapin oleh siapa pun dan diketahui oleh siapa pun.
Baik, oke, ini lagi khusus mengenai potret di Indonesia lebih banyak di pedesaan dibanding pada urban.
Tapi bentuk bentuknya rata rata seperti apa yang paling sering dalam pelaporan ataupun pencatatan kasus kasus kekerasan seksual ini?
Kalau bentuk kekerasan seksual yang di perkotaan dengan pedesaan memang ada perbedaan karakteristik ya.
Kalau di pedesaan itu lebih banyak cabul dan persetubuhan.
Kalau di perkotaan itu lebih kompleks bentuk-bentuk kekerasan seksualnya.
Termasuk juga apa namanya mempertontonkan, kemudian live streaming, kemudian juga menjadikan anak sebagai objek pornografi.
Kemudian didistribusikan melalui media media platform yang ada.
Kemudian juga bentuk pengancaman.
Setelah ada hubungan seksual, ada hubungan, misalnya hubungan pacaran, kemudian mereka merekam hubungan pacaran itu.
Kemudian jika salah satu pihak memutus, maka akan disebar.
Iya, itu dia.
Jadi bentuk-bentuk yang lebih memanfaatkan teknologi kita jumpai di perkotaan dibandingkan dengan di pedesaan.
Jadi ada perbedaan.
Dan dari jumlahnya yang dibanding desa dengan dibanding urban itu berapa?
Kali lipat yang bisa direkam di pedesaan setahu.
Sayangnya saya tidak memiliki catatan.
Tapi lebih tinggi ya?
Jadi persentasenya kami tidak memiliki catatan yang akurat soal itu.
Tetapi yang jelas angka kekerasan seksual di pedesaan itu jauh lebih tinggi dibandingkan dengan di perkotaan.
Dan ini juga sering terjadi di lingkungan yang si anak biasanya tumbuh berkembang ya.
Di lingkungan.
Keluarganya dan juga di institusi pendidikannya.
Bung Sofyan, kita istirahat sebentar, tapi kita akan lanjutkan setelah yang berikut ini.
Jadi jangan ke mana-mana dulu, Insight with.
Desi Anwar akan segera kembali.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar dalam rangka Hari Anak Nasional pada tanggal 23 Juli.
Topik kita kali ini mengenai khususnya perlindungan terhadap anak.
Saya ditemani oleh Koordinator Nasional ECPAT Indonesia, Ahmad Sofyan.
Tadi menarik sekali ya profil di Indonesia mengenai kekerasan yang terjadi kepada anak.
Dan ternyata 3 tahun terakhir ini jumlah kekerasan yang dialami oleh anak-anak meningkat.
Tapi yang lebih mengkhawatirkan lagi itu adalah kekerasan yang bentuknya kekerasan seksual.
Nah, tentu saja ini.
Merupakan sesuatu bisa dianggap sudah tahap krisis kah, Bung Sofyan, dalam fenomena yang terjadi ini?
Dengan jumlahnya yang meningkat begitu pesat.
Menurut pandangan saya sudah sangat. Lampu merah ya.
Sudah lampu merah ya, kekerasan seksual yang menimpa anak-anak kita.
Saya sebutkan tadi jumlah, baik jumlah maupun secara kualitatif bentuk-bentuk kekerasan seksual.
Yang dialami oleh anak-anak kita mengalami peningkatan pesat.
Korbannya juga tidak mendapatkan pertolongan yang memadai.
Tidak ada tempat-tempat pemulihan, kemudian tidak ada tempat-tempat di mana mereka bisa mengkonseling dirinya.
Kemudian juga mereka frustasi juga karena pelaku malah tidak bisa.
Yang mereka justru percaya dan.
Tidak jarang kita mendengar bahwa orang tuanya sendiri yang melakukannya, ayahnya sendiri misalnya.
Tadi Bung Sofyan mengatakan bahwa kenapa hal ini terjadi ada push dan pull faktornya.
Nah, tadi pushnya itu dan pullnya ini apa kira-kira yang paling menonjol khusus untuk kasus kasus di Indonesia?
Faktor-faktor yang menjadi daya tarik ya, kenapa terjadi kekerasan seksual pada anak itu terutama adalah yang kita sebut dengan fantasi seksual yang dilakukan oleh orang-orang dewasa.
Jadi orang dewasa menghadapi booming ya, konten-konten yang mengandung pornografi, kecabulan dan kekerasan seksual.
Jadi faktor itu yang menyebabkan ada perubahan perilaku dari orang dewasa untuk melakukan kekerasan seksual pada anak-anak.
Dan ini secara data, secara statistik ada perubahan perilaku ini atau mereka dari awalnya memang sudah kecenderungannya pedofil?
Ada dua bentuk ya pelaku kejahatan seksual.
yang disebut dengan kekerasan seksual
yang pertama adalah kekerasan seksual
Itu memang sejak awal orientasi seksual mereka adalah pada anak-anak.
Yang kedua adalah situasional.
Situasional ini jumlahnya lebih banyak.
Artinya situasional, ketika mereka mudah menemukan anak-anak untuk dijadikan objek seksual, maka mereka menjadi child sex offender.
Kalau vivencial yang disebutkan Mbak Desi tadi, memang fantasi seksual mereka, kepuasan seksual mereka hanya pada anak-anak.
Ini salah satunya disebut dengan pedofil. Jadi pedofil.
Itu memang memiliki kelainan fantasi seksual, kelainan jiwa kalau menurut ahli kedokteran.
Sehingga dia menyukai anak-anak.
Kebutuhan seksualnya baru terpenuhi jika melakukan hubungan seksual dengan anak-anak.
Nah, yang situasional ini seberapa jauh lebih besar atau lebih tinggi angkanya dibanding dengan yang preferensial?
Jadi yang preferensial ini kecil jumlahnya, tetapi korbannya banyak.
Misalnya satu pelaku itu pasti akan menyasar banyak korban. Kenapa?
Dia memang punya orientasi seks pada anak-anak.
Seorang pedofil tidak akan terpuaskan kebutuhan seksualnya kepada orang dewasa.
Pasti dia akan mencari anak-anak terus.
Dan sayangnya di Indonesia penghukuman kepada mereka tidak melalui mekanisme yang benar.
Harusnya kan mereka dipulihkan, disembuhkan, baru menjalani hukuman.
Tapi di hukuman yang berat, nggak ada gunanya juga untuk mereka.

jadi pedofil ini tidak ada gunanya juga untuk mereka

jadi pedofil ini tidak ada gunanya juga untuk mereka
Mereka memilih lembaga-lembaga pendidikan.
Jadi mereka memiliki orientasi seks pada anak-anak.
Supaya mereka bisa mendapatkan target anak-anak, mereka masuklah ke lembaga pendidikan.
Jadi karena akses terhadap anak-anak itu jauh lebih besar dan lebih mudah.
Lebih besar dan lebih mudah.
Ini lebih prevalensinya lebih tinggi. Kalau situasional seperti apa?
Kalau situasional itu sebetulnya orientasi seksnya bukan pada anak-anak.
Tetapi mudah mendapatkan akses.

Jadi mudah mendapatkan akses.
Karena tadi tuh kalau kita ya misalnya ya ada anak, ada seorang dewasa datang berkunjung ke keluarga.
Dan membawa jalan-jalan anak perempuannya mungkin tidak dianggap sesuatu yang aneh.
Dan itu banyak terjadi.
Jadi dalam lingkungan keluarga yang masih memiliki kekerabatan paman misalnya.
Atau.
Saudara sepupunya datang, kemudian berkunjung, kemudian membawa jalan anak perempuan.
Ini dianggap sesuatu yang normal, kenapa masih ada kekerabatan?
Ini kan menunjukkan apa namanya perlindungan terhadap mekanisme perlindungan sosial terhadap anak kan lemah.
Kemudian juga pelaku-pelaku situasional juga mudah mendapatkan anak-anak melalui platform media sosial.
Jadi media sosial itu membuat akses untuk mendapatkan prostitusi.
yang bersedia mendapatkan prostitusi anak

Seksual itu juga mudah untuk ditemukan.

Kemudian ada pelaku situasional, harganya murah, penegak hukum juga tidak begitu ketat dalam mengawasin aksesabilitas yang dilakukan oleh pelaku kejahatan seksual.
Karena dianggap mau sama mau ada hubungan transaksional.
Sehingga ini dianggap sebagai sebuah keputusan bersama dan bukan merupakan kejahatan.
Baik, kalau dari tempat-tempat ya di mana ini dilakukan.
Tadi bisa di institusi pendidikan, bisa di lingkungan keluarga rumah itu sendiri.
Bagaimana di tempat tempat wisata seperti kan contohnya tadi Bangkok ya.
Kita kan misalnya punya pusat-pusat wisata ya, seperti di Bali dan lain sebagainya.
Itu seberapa besar prevalensinya di situ kalau lihat dari angkanya?
Paling banyak di mana sebenarnya tempat kekerasan ini berlangsung kalau kita lihat secara statistik?
karena ini kan memperlihatkan profil dari kekerasan ini di indonesia

Kekerasan seksual itu ada yang eksploitasi seksual untuk tujuan komersial.
Ada yang kekerasan seksual memang tidak ada hubungannya dengan aspek komersialisasi.
Kalau di destinasi wisata, itu yang bentuknya yang paling banyak adalah eksploitasi seksual untuk tujuan prostitusi.
Nah, di Indonesia sendiri banyak ini terjadi atau apakah ada datanya?
Di tempat-tempat wisata dengan mudah mendapatkan anak-anak untuk tujuan prostitusi. Tidak.
Tidak harus ya hotel menyediakan karena mereka udah bisa pesan melalui online.
Jadi memang destinasi-destinasi wisata kita itu tidak menyediakan anak-anak untuk tujuan prostitusi.
Tapi jika terjadi prostitusi anak, maka destinasi wisata kita itu seolah-olah membiarkan dan tidak melakukan upaya-upaya.
Misalnya pelaporan kepada polisi bahwa ada anak-anak dibawa oleh wisatawan check in ke dalam hotel.
Nah, mekanisme pelindungan itu kan belum.
Begitu kuat dalam melindungi destinasi wisata kita.
Dan kita mendengar ada kasus warga negara asing di Bali misalnya, dan ternyata dia inilah semacam grooming ya terhadap anak-anak yang dia temani lah begitu. Jadi.
Atau misalnya ada wisatawan laki-laki membawa anak laki-laki check in ke dalam hotel.
Itu juga dianggap mungkin biasa.
Padahal bisa jadi itu anak adalah objek seks dari si wisatawan laki-laki.
Tapi dari segi jumlah ini.
Dalam hal ini semua yang paling menurut ini kan semua mengkhawatir, yang paling menjadi perhatian ECPAT itu apa apa saja, kasus-kasus apa yang ditangani?
Yang menjadi perhatian ECPAT itu adalah ketika anak-anak itu dijadikan objek seks komersial.
Karena begitu anak dijadikan objek seks komersial, anak bukan hanya menjadi objek kekerasan.
Tetapi juga dia dikomersialisasi, tubuhnya diperjualbelikan untuk kepentingan bisnis seks.
Diprostitusikan lah.
Apakah di tempat-tempat massage ada anak-anak dipekerjakan atau di hotel yang menyediakan anak-anak untuk tujuan prostitusi.
Atau di tempat-tempat tertentu di mana anak-anak menjadi pendamping lagu di pusat-pusat karaoke atau hiburan-hiburan yang ada di destinasi wisata.
Baik, kita masih ada beberapa segmen lagi, Bung Sofyan.
Topik kita sangat penting dan masih panjang diskusi kita.
Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Kami akan segera kembali.
Masih bersama Insight with Desi Anwar.
Saya masih ditemani Koordinator Nasional ECPAT Indonesia Ahmad Sofyan.
Kita berbicara mengenai bagaimana.

Kekerasan dan kekerasan seksual yang angkanya dari tahun ke tahun semakin meningkat.
Tentu saja ada pengaruh juga ya dari cyber ya, dunia maya.
Ini seberapa besar peningkatan kekerasan seksual yang memang dipicu oleh keberadaan internet ini, dunia maya ini?
Akses terhadap media sosial dan juga terhadap ya sekarang pelanggaran pelanggaran atau kejahatan cyber yang berlangsung.
Jadi ketika terjadi perkembangan yang amat pesat ya dalam dunia internet, ternyata bentuk-bentuk kekerasan seksual pada anak di internet juga mengalami beberapa bentuk.
Yang dulu tidak pernah dikenal.
Jadi kita ada istilah yang baru berkembang sekitar 5 tahun yang lalu yang disebut dengan seksual eksploitasi anak online.
Dan bentuknya ada empat, Mbak Desi.
Pertama, itu adalah grooming.
Yang kedua ada sekting.
Grooming, kemudian sexting. Sexting.
Kemudian ada sextortion.
Kemudian ada live streaming.
Live streaming. Oke, mungkin dari istilah saya kita singkat saja grooming.
Jadi grooming itu merayu anak-anak ya di internet.
Ya, misalnya dia menjadi merayu, misalnya dia seorang dokter.
Merayu anak-anak, kemudian disuruh minta membuka bajunya untuk mengecek apakah tubuh kamu bagus atau tidak.
Kemudian layak atau tidak.
sehat atau tidak
Atau dia sebagai perekrut bakat ya kan dari sebuah televisi.
Jadi kami lagi mencari anak-anak yang berbakat, tapi kami butuh ngecek bagaimana situasi tubuh Anda, gitu-gitu lah.
Jadi itu yang gue.
Yang kedua sekting.
Sexting ini adalah bagaimana merayu anak-anak untuk mengirimkan foto-foto pornonya atau foto-foto sensualnya untuk diperdagangkan atau untuk diperjualbelikan.
Jadi mereka akan memacarin anak tersebut.
Yang targetnya adalah sampai pada akhirnya anak bersedia mengirimkan foto atau video sensualnya.
Berbagai cara mereka lakukan.
Bisa berbulan-bulan untuk bisa mendapatkan itu.
Tapi nggak ada masalah.
Kadang-kadang mereka memberikan fasilitas pada anak supaya mau akhirnya mengirimkan foto-foto.
Sektoris ini ada pemerasan seksual.
Begitu foto, video dikirimkan, maka si anak akan diperas dan diancam.
Diancam untuk apa?
Jika kamu tidak memberikan sesuatu.
Uang atau tambahan foto.
Atau tambahan video.
Maka foto yang sudah saya milikin akan saya share.
Yang keempat adalah live streaming.
Live streaming ini adalah sebuah fenomena baru juga yang berkembang 5 tahun terakhir.
Memperjualbelikan hubungan seksual anak secara online kepada publik.
Publik dalam artian yang sudah menjadi member.
Membernya biasanya ditandai dengan kartu kredit.
Dan ini tidak ada.
Ini kan kalau di Indonesia kan harusnya kan firewall atau pencegahan terhadap ini.
Bagaimana supaya ini justru tidak bisa diakses.
Kalau di rumah kan biasanya internet ada inilah untuk orang tua.
Supaya menjaga anak anaknya tidak berselancar di tempat tempat yang tidak semestinya.
Nah, secara keseluruhan bisa diakses.
Seberapa mudah mengakses situs-situs pornografis khususnya terhadap anak di Indonesia?
Anak-anak kita sangat cerdas untuk menemukan itu.
Yang orang dewasa tidak mengetahuinya, mereka bahkan lebih cerdas.
Jauh lebih canggih ya mereka. Lebih canggih dan mereka.
Menukar pengetahuan itu untuk membuka dan mengakses pornografi.
Pornografi yang isinya bukan hanya tentang gambar dan video sensual.
Tapi bahkan isinya itu mengandung kekerasan seksual yang harusnya tidak layak ditonton oleh anak-anak tersebut.
Jadi mereka saling share bagaimana mengakses dan membuka konten tersebut.
Bahkan ada beberapa anak berhasil mendapatkan nomor kartu kredit orang tuanya.
Lalu dia melihat konten pornografi yang berbayar.
Jadi kadang-kadang orang tua harus hati-hati juga. Kenapa?
Digit nomor kartu kredit dan tiga angka CVV di belakang.
Itu mereka kuasa.
Jadi ini justru anak-anak yang mereka berinisiatif.
Kadang-kadang mereka jauh lebih canggih ya dalam menggunakan gawai mereka.
Nah, kalau kita lihat juga sekarang fenomena kekerasan terhadap anak bukan saja dari orang yang usianya jauh lebih besar.
Anak SMA kepada anak SMP atau anak SMP kepada anak SD.
Ini bagaimana Bung Sofyan fenomena ini?
Dan apa kira-kira pemicunya? Apakah media sosial dan dunia maya dan akses terhadap internet ini menjadi salah satu
Jadi kekerasan seksual yang dilakukan oleh anak terhadap anak.
Itu juga meningkat ya?
Jadi ya fantasi dan akses pornografi yang mereka saksikan.
Kemudian mereka kecanduan.
Akhirnya mereka akan berupaya untuk mewujudkannya dalam dunia nyata.
Beberapa kasus yang kami tanganin misalnya ada 6 orang anak SD yang memperkosa rekannya juga anak perempuan yang masih SD.
Kenapa 6 orang anak SD ini memperkosa anak perempuan yang masih SD juga?
Ternyata keenam anak ini udah kecanduan dan sering nonton bareng.
Apa yang mereka tonton?
ya konten konten video video yang mengandung
Konten video-video yang mengandung pornografi atau kecabulan.
Sehingga mereka berfantasi dan menjadikan anak perempuan rekannya sendiri menjadi objek perkosaan.
Nah, ini kan menjadi sulit ya. Kenapa?
Karena anak-anak tersebut usianya masih di bawah 14 tahun yang menurut hukum kita tidak bisa dibawa ke dalam sistem peradilan pidana.
Orang tuanya apakah mau bertanggung jawab?
Oh, nggak bisa, karena sistem hukum kita kalau anaknya melakukan di bawah 14 tahun.
Maka anak hanya bisa dikembalikan ke orang tua.
Dan tidak ada punishment kepada orang tua yang lalai dalam menjaga anaknya sehingga anak tersebut menjadi ketagihan pornografi dan melakukan kekerasan seksual.
Oke, baik. Wah, ini betul-betul buram sekali ya.
Karena kita lihat juga sekarang mungkin begitu mudahnya anak-anak dari lahir mereka sudah main dengan ini mereka ya, smartphone mereka, dengan tablet mereka.
Sehingga ini mungkin merupakan sesuatu, bahkan jadi hacker juga anak-anak masih kecil mereka paham ya.
Tapi kalau dari segi pelaporannya sekarang bagaimana melihatnya di Indonesia?
Apakah pelaporannya juga semakin lama semakin meningkat?
Dan jenis jenis yang dilaporkan paling banyak itu apa dan biasanya tindakan terhadap setelah pelaporan ini terjadi ini bagaimana?
Polisi kita tuh sampai, ya saya sering itu mendapat rujukan dari polisi tentang kasus-kasus kekerasan seksual yang dilakukan oleh anak terhadap anak.
Itu mereka juga sampai udah sangat.
Jumlahnya sudah sangat tinggi dan mereka tidak bisa menangani lagi kasus-kasus kekerasan yang dilakukan oleh anak terhadap anak.
Saking banyaknya hampir tiap hari ada yang melapor.
Dan apakah kita juga punya kapasitas untuk menangani pelaporan semacam itu?
Karena ini kan berkaitan dengan banyak sekali kan yang ini. Unit PPA.
Unit PPA yang ada di Polres dan Polda itu juga terbatas jumlah tenaganya untuk melakukan penyidikan terhadap tindak pidana kekerasan seksual yang dilakukan oleh anak terhadap anak, sangat terbatas.
Sehingga jumlah kasusnya meningkat, penanganannya terbatas, akhirnya masyarakat pun tidak mau melaporkan kasus itu lagi kepada penegak hukum. Iya kan.
Dan diselesaikan dengan mekanisme yang ada di dalam masyarakat, apakah damai atau ada konflik sosial antara keluarga pelaku dengan keluarga pelapor.
oke baik tapi angka yang hampir sepuluh ribu ini khusus terhadap kasus seksual ini berarti kan ada yang melaporkan ada statistiknya siapa yang melaporkannya kasusnya biasanya berbentuk apa
ada statistiknya siapa yang melaporkannya kasusnya biasanya berbentuk apa
Ada statistiknya siapa yang melaporkannya, kasusnya biasanya berbentuk apa?
Dan bagaimana penanganannya itu ada ECPAT ini.
Ada, jadi kalau kami lihat angka yang paling banyak itu kasus-kasus kekerasan seksual yang dilaporkan itu adalah pencabulan. Pencabulan pada anak.
Di lingkungan rumah atau di institusi atau.
Di keseluruhan. Di keseluruhan itu paling banyak adalah cabul. Cabul itu adalah perbuatan yang ditujukan kepada organ seksual pada anak.
nah yang melaporkan biasanya apakah anaknya itu sendiri
Apakah anaknya itu sendiri atau orang tuanya.
Kebanyakan orang tua, kebanyakan ya. Itu pun setelah anaknya telah beberapa kali menjadi korban, bukan jadi korban yang pertama.
Karena korban yang pertama itu biasanya dia diam dan ada ancaman dari si pelaku.
Kebanyakan malah setelah yang paling banyak melapor itu setelah anaknya menjadi korban di atas yang ketiga kali.
Ya, 3, 4, 5, 6, 7 dan seterusnya. 1, 2 masih belum bisa dikenal.
Dan ini mengkhawatirkan karena si anak ini pasti sudah memiliki.
Ya, dari segi kesehatan jiwanya sudah terganggu dan pasti sudah memiliki dampak negatif ya terhadap kehidupannya.
Bung Sofyan, ini kita masih ada satu segmen lagi.
Tapi bagaimana kita menangani ini dan mencegahnya itu paling penting ya terhadap kekerasan seksual ini khususnya, dan juga edukasi bagi masyarakat dan orang tuanya juga supaya anak-anaknya juga terlindungi.
Tetaplah bersama kami, Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Inilah.
Melihat bagaimana kejahatan menghapus kejahatan khususnya kekerasan terhadap anak.
Termasuk eksploitasi seksual dan juga trafficking dan lain sebagainya.
Nah, Bung Sofyan, kita sudah melihat ini sangat-sangat mengerikan ya.
Tapi yang harus kita tanyakan sekarang ini bagaimana?
Orang tua bagaimana, pendidik, guru bagaimana, masyarakat bagaimana.
Karena anak-anak memang mereka harusnya dilindungi, bukan dieksploitasi.
Bukan kita menjadikan objek kekerasan.
Dari segi pelaporannya, dari segi pencegahannya, apa yang harus dilakukan?
Nah, pencegahan itu kita harus punya kebijakan pelindungan anak di lembaga-lembaga pendidikan.
Bagaimana SOP merekrut seorang guru, ya, seorang apakah guru ngaji.
Kalau perlu mereka perlu ada tes rekam jejak mereka sebelum mereka diangkat sebagai guru atau guru ngaji.
Atau sebagai pengajar.
Mengajar di pesantren atau pelatih olahraga atau guru-guru di lembaga-lembaga khusus.
Jadi rekam jejak mereka penting untuk ditelusurin.
Kemudian apakah mereka juga termasuk dalam kategori pelaku prevensial atau situasional.
Sehingga begitu ini bisa dilacak, diidentifikasi, mereka segera tidak dibolehkan untuk mengajar.
Atau ada sertifikasi. Itu yang disebut dengan kebijakan pelindungan.
Selama ini jadi tidak pernah dilakukan.
Memang ada screening.
Dan guru-guru yang sudah mengajar juga tidak pernah di screening lagi.
Apakah mereka punya orientasi seks pada anak anak atau tidak.
Kita temukan banyak kasus-kasus ya yang di mana korbannya banyak baru akhirnya terbongkar.
Kalau korbannya satu dua mungkin tidak terbongkar.
Dan harus ditunggu kalau sampai terbongkar dulu.
Dan Kementerian Pendidikan, Kebudayaan dan Kementerian Agama harus membuat kebijakan perlindungan anak di lembaga-lembaga pendidikan itu.
Yang kedua, perbanyak hotline. Ya.
Dan petugas hotline-nya harus cepat dan responsif dalam menanganin pelaporan-pelaporan tersebut.
Bukan malah hanya mengkonseling tapi tidak melakukan follow up yang konkret terhadap orang yang melaporkan itu.
Jadi hotline itu kalau bisa sampai ke tingkat desa dan free.
Jangan dikenakan beban biaya.
Kalau sekarang ini hotline-nya apa saja yang
Yang baru ada itu setahu saya ada SAPA 129 di bawah Kementerian.
Pemberdayaan Perempuan dan Pelindungan Anak.
Itu SAPA 129 untuk anak dan untuk perempuan.
Dan itu masih terbatas jangkauannya.
Dan masih terbatas juga dalam merespon kasus-kasus kekerasan yang melapor ke Sapa 129.
Oke, tapi sudah ada lah siapa.
Tapi paling harus diperbanyak.
Bu Menteri harus memperbanyak ini.
Dan memberikan akses yang luas kepada masyarakat untuk melapor dan petugasnya juga cepat merespon.
Dan memberikan kenyamanan bagi orang melaporkan.
Justru dalam kasus kasus ini kan pada takut, tidak ingin melapor, malu.
Dan lain sebagainya, apalagi kalau anak-anak mereka tidak paham ya.
Apalagi dari segi edukasi untuk orang tua dan anaknya itu sendiri.
Edukasi kepada orang tua di pedesaan menurut saya penting ya.
Itu jangan hanya melalui selebaran pamflet.
Kalau perlu pemerintah tuh datang ke desa-desa memberikan edukasi, pelatihan.
Kalau perlu ada menyiapkan kader.
Ditempatkan di beberapa desa atau di beberapa kecamatan.
Yang mereka juga sebagai konselor ketika ditemukan kasus-kasus kekerasan seksual.
Jadi orang-orang desa itu kan agak sungkan.
Datang ke kantor polisi.
Tapi kalau ada konselor yang memang diberikan akses mudah kepada mereka untuk bertemu.
Barangkali itu juga penting ya.
Mengedukasi sehingga kekerasan seksual di tingkat pedesaan itu bisa dieliminasi.
Kemudian berikutnya adalah platform ini harus juga diawasin oleh Kominfo.
Karena platform juga menjadi penyedia bisnis seks pada anak.
Dan platform juga banyak yang tidak ramah pada anak.
Sehingga anak-anak akhirnya bisa mengakses.
Dan bisa melihat konten-konten yang membahayakan bagi dirinya dan masa depannya.
Jadi menurut saya malah perlu ada menciptakan smartphone for child ya. Jadi.
Jadi orang tua tidak perlu khawatir ketika menyerahkan sebuah smartphone.
Karena smartphone itu tidak bisa mengakses konten-konten yang membahayakan bagi dia.
Hanya untuk yang hal-hal terbatas seperti menelpon orang tua dan lain sebagainya.
Tapi ECPAT sendiri apa yang dilakukan untuk penyuluhan terhadap pencegahan?
kami selalu melakukan
Sudah mengembangkan literasi digital ya untuk anak-anak di pedesaan.
Bahkan tahun lalu sudah menjangkau lebih kurang 15.000 anak.
Tentang bagaimana menggunakan teknologi itu dengan baik.
Dan kalau mereka menjadi korban kekerasan seksual, saluran yang kami berikan juga ada.
Dan bahkan kita juga memberikan pendampingan terhadap orang tua ketika menemukan anaknya mulai berketagihan ya.
Dan memberikan edukasi kepada orang tua bagaimana mengenalin anaknya tersebut telah kecanduan konten-konten yang membahayakan.
Jadi sampai kepada tahap itu dan program ini juga masih berlanjut hingga saat ini.
Bagaimana dengan edukasi terhadap anak anak itu sendiri?
Apalagi yang sangat rentan ya untuk menjaga dirinya atau mengenali misalnya kalau mereka di groom, mereka diancam dan lain sebagainya.
Karena biasanya ini kan terjadi tanpa orang mengetahui.
Kalau sudah hanya mendapatkannya misalnya gambar-gambar yang tidak baik itu di gawainya kan tidak ada yang tahu.
Bagaimana untuk memperkuat lah ininya resistensi maupun.
Kami memiliki program yang kami sebut dengan AMAN ya.
Aman itu bagaimana Anda menggunakan internet itu aman.
Dan ketika ada gangguan dari orang luar, apa yang harus Anda lakukan?
Dan kalau ada grooming atau ada sexting, apa yang harus Anda lakukan?
Jadi tahap-tahap untuk mengenali grooming itu juga penting diedukasi kepada anak-anak kita.
Saya tidak tahu di dalam kurikulum pendidikan kita, apakah ada edukasi yang mencegah anak-anak agar tidak menjadi korban grooming.
Tidak menjadi korban sexting dan tidak menjadi korban sextortion.
Kemudian apakah Kementerian Pendidikan juga memiliki program?
Agar anak-anak tidak mengakses atau mencegah anak-anak dalam mengakses konten-konten yang membahayakan dirinya atau masa depannya.
Jadi sebetulnya ada dua program yang kami kemas ya.
Itu harusnya juga dikembangkan dalam program nasional.
Pertama, bagaimana mengenalin grooming, sexting, dan sextortion.
Kemudian bagaimana agar anak tersebut tidak mencoba yang pada akhirnya dia menjadi kecanduan.
Konten-konten yang membahayakan dirinya dan masa depannya.
Termasuk juga game online, game yang mengandung kekerasan.
Jadi bukan hanya konten kekerasan seksual.
Dan kalau misalnya ini terjadi di lingkungan keluarga sendiri.
Di mana dikelilingi oleh yang harusnya dipercayai, yang harus menjaganya.
Apa si anak mungkin harus diajarkan untuk membedakan lah perlakuan yang dia terima dari orang yang terdekatnya.
Itu sudah ada atau belum?
Nah, itu yang agak
Ini sulit.
Biasanya ada batas-batas boundaries yang tidak boleh.
Dipegang atau supaya si anak ini juga tidak diperalat begitu saja.
Ya ada, tapi itu terbatas ya.
Ada program-program semacam itu yang sudah dikembangkan.
Saya tahu ada beberapa organisasi yang sudah mengembangkan program itu.
Tapi terbatas, tidak menjangkau secara luas wilayah Indonesia yang begitu.
Apa namanya, jangkauan internet yang luas.
Ada satu aspek lagi, Mbak Desi, yang juga perlu dipertimbangkan oleh pemerintah.
Yaitu ketika anak-anak yang sudah kecanduan ini.
Yang sulit untuk masuk ke fase normal lagi.
Nah, intervensi-intervensi itu masih sangat terbatas.
Bahkan itu biayanya sangat mahal.
Banyak orang tua yang akhirnya tidak sanggup untuk merecovery dan memulihkan anaknya.
Sehingga anaknya akhirnya putus sekolah.
Jadi angka putus sekolah sekarang karena kecanduan gawai tadi itu, kecanduan game itu tinggi sekarang.
Dan tidak ada intervensi yang masif dan sistematis untuk mengeluarkan mereka dari sini. Dan
Karena program ini sangat mahal, lama, dan butuh kesabaran, butuh dukungan orang tua juga.
Supaya anaknya akhirnya keluar dari zona itu dan kembali menjadi anak yang normal.
Melanjutkan pendidikannya seperti anak-anak yang lain.
Dari segi penegakan hukumnya, bagaimana di Indonesia jumlah misalnya.
Seberapa berat hukuman yang seharusnya diterapkan kepada kasus kasus kekerasan atau kriminal.

Undang-undang kita udah cukup ya.
Jadi ada Undang-Undang 23 2002, 35 2014, 17 2016, ada Undang-Undang ITE juga.
Ada undang-undang pelindungan data pribadi, udah cukup.
Sudah cukup. Ada undang-undang trafficking.
Yang jadi masalah adalah proses penegakan hukumnya.
Kenapa sulit? Karena besaran kasusnya sangat tinggi.
Jumlah penegak hukum juga terbatas, keahlian penegak hukum juga terbatas.
Pemulihan juga terbatas.
Jadi kita ini penegak hukum ini udah menghadapin pergumulan yang begitu besar.
Tetapi kemampuan mereka dan jumlah mereka sangat kecil dalam mengatasi masalah itu.
Jadi memang situasi kekerasan seksual yang dihadapin oleh anak-anak kita ini.
Agak lama selesainya jika tidak semua kementerian turun tangan untuk mengatasi masalah ini.
Oke, mungkin yang terakhir.
Apa kira-kira ya yang perlu dikerjakan oleh ECPAT dan aspirasinya untuk mencegah ini semua, menangani ini semua dengan baik ke depan.
Supaya angka ini bukannya semakin meningkat tapi menurun di masa depan, Bung Sofyan.
Ya, untuk bisa menurunkan angka kekerasan seksual pada anak di masa depan.
Yang pertama itu adalah program-program edukasi yang langsung menyasar kepada anak-anak.
Yang rentan.
Jadi mengidentifikasi anak-anak yang rentan.
Jadi program edukasinya kepada mereka bukan kepada keseluruhannya, walaupun keseluruhan juga penting.
Yang kedua adalah edukasi kepada keluarga.
Keluarga ini keluarga-keluarga yang rentan juga, yang tidak memahami dampak kekerasan.
Dan edukasi ini juga termasuk di dalamnya bagaimana mereka mengenali dan memulihkan korban.
Kemudian yang ketiga tentu adalah ada kebijakan yang khusus kepada industri teknologi.
Jadi industri teknologi juga harus diperketat.
Untuk memastikan bahwa anak-anak tidak mengakses secara bebas konten-konten yang membahayakan dirinya dan masa depannya.
Kemudian juga ada proses penegakan hukum yang tegas ya kepada pelaku-pelaku kejahatan seksual.
Meskipun jumlahnya banyak menurut saya, tetap aja polisi itu, pengadilan itu memberikan hukuman yang sesuai dengan undang-undang yang berlaku saat ini.
Dan yang terakhir menurut saya.
Proses pemulihan pada anak-anak yang saat ini menjadi korban.
Itu juga harus jadi perhatian.
Saya melihat bahwa anak anak yang menjadi korban itu seolah olah dibiarkan oleh negara.
Tidak ada intervensi yang khusus kepada mereka.
Jadi kalau mereka sudah menjadi korban, kemudian tidak ada intervensi.
Maka masa depan mereka untuk menjadi anak-anak yang punya apa namanya.
Mimpi seperti anak-anak yang lain di Hari Anak Nasional menjadi hilang.
Iya, dan kita juga lihat misalnya kasus mental depression ya, gangguan jiwa dan bahkan bunuh diri juga semakin meningkat di kalangan anak-anak ini secara fenomena mengkhawatirkan secara global ya.
Bung Sofyan. Sekali lagi terima kasih banyak dan sukses ya ECPAT melakukan.
Terima kasih, Mbak tugasnya.
Dan semoga bisa membantu mengurangi jumlah kekerasan terhadap anak-anak, khususnya kekerasan seksual yang semakin lama semakin meningkat, semakin memprihatinkan.
terima kasih mbak desy

Seharusnya adalah justru individu yang harus kita jaga, kita lindungi.
Demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan tayangan ini di cnnindonesia.com dan di YouTube CNN Indonesia Insight with Desi Anwar.